Perusahaan listrik negara akan menandatangani kontrak jual beli dengan 10 pengembang listrik swasta.
Atau Independent Power Producer untuk pembelian listrik dari pembangkit listrik tenaga air.
Dan pembangkit listrik tenaga mikrohidro.
Dikutip cnnindonesia.com, Menteri SDM Ignatius Jonan mengungkapkan.
Perjanjian jual beli listrik atau Power Purchase Agreement ini.
Memiliki kapasitas pembangkit 91 MW.
Hal ini berarti pengembang listrik swasta sudah memiliki kontrak listrik 700 MW.
Untuk pengembangan energi baru dan terbarukan.
Menurut Menteri Jonan, kontrak jual beli listrik yang ditandatangani meliput.
Pembangkit listrik yang terdapat di Jawa Tengah, Sumatera Utara, Sumatera Barat, Lampung, dan Bengkulu.
Tarif pembelian energi baru terbarukan ini diklaim bersaing dengan pembangkit listrik tenaga uap.
Di semua wilayah tersebut.